Eh, muka lu kenapa, Lim? Hah?
Kok babak belur gitu?
Kemarin kena musibah, Rod.
Loh, adek kenapa nangis?
Pesawat mainanku rusak.
Karena nggak bisa terbang lagi.
Boleh abang lihat?
Adek nggak usah nangis.
Nanti biar pesawatnya bisa terbang lagi ya.
Duh, deh akhirnya.
Pesawatku rusak lagi.
Pesawatku rusak lagi.
Ini baru 2 menit ini. Mana sih? Udah kempes lagi.
Bener aja deh, Pak.
Pak. Nangis. Masa begini jual balon?
Namanya penipuan ini.
Berapa kali beli balon di sini?
Kok kempes lagi, kempes lagi?
Ya saya ganti Bu sama yang baru ya.
Cepetan, cepetan, Pak.
Kempes ya, Pak, kalau ngasih balonnya.
Berapa kali saya beli?
Kempes lagi, kempes lagi.
Itu kempes lagi.
Nggak.
Lagi.
Ini nama penipu.
Ini namanya pukul aja, Pak.
Hajar aja.
ambil pak ambil
Ampun, Bang. Ampun.
Ampun, Pak. Jangan, Pak. Ampun, Pak. Kejar. Terus.
ambil pak ambil pak
Mampus.
Aduh.
Jadi tukang balon itu yang rusakin mainan kamu?
Ya udah, kamu di sini aja.
Biar ayah yang kasih pelajaran.
Ya, ayah jangan ikut mukulin dia.
Tolongin dia ya.
Loh, gimana sih?
Dia kan yang udah ngerusakin mainan kamu.
Ngapain harus sabar sama dia?
Abang itu kelihatannya baik.
Cepet ya pisahin dia yang mukul-mukulin orang itu.
Segera datang sini ya.
Sudah, hentikan sudah, Pak. Sudah.
Wow.
Kenapa badan kamu panas seperti ini?
Masya Allah, Bapak.
Bapak dipukuli orang, Bu.
Bapak dituduh menjual balon bocor, Bu.
Kenapa jadi begini, Pak?
Soraya pulang-pulang mendadak sakit.
Sekarang Bapak ikut-ikutan sakit.
Bu, ayah sakit apa?
Ibu juga nggak tahu, Pak.
Tadi sewaktu pulang main, dia langsung tidur.
Waktu ibu pegang keningnya, badannya panas sekali, Pak.
Ibu nggak tahu sakit apa.
Ibu bingung, Pak.
Penyakit Yani tidak wajar panasnya, Bu.
Sebaiknya kita bawa ke rumah sakit.
Begini, Pak Salim.
Anak Bapak mengalami.
Pendarahan di otaknya, Pak.
Terus bagaimana, dok?
Anak Bapak mengalami benturan yang sangat keras di kepalanya.
Sehingga dia mengalami pendarahan di otaknya, Pak.
Kondisi seperti ini sangatlah berbahaya, Pak.
Terus bagaimana, dok?
Anak Bapak harus dioperasi secepatnya, Pak.
Berapa biayanya, Dok?
Kira-kira 15 juta, Pak.
Tolong administrasinya diurus secepatnya, Pak.
Supaya kami bisa melakukan operasi itu sesegera mungkin, Pak.
Saya permisi dulu.
Ya Allah, Pak.
Dari mana kita bisa dapat uang sebanyak itu, Pak?
Saya tidak tahu. Dari segala dosaku.

Dalam hidup dan mati.
Hatiku.
Kok babak belur gitu?
Kemarin kena musibah, Rod.
Tapi nggak apa-apa, alhamdulillah.
Cuma kecil kok.
Muke udah babak belur bonyok gitu.
Lim, ntar kalau kepala lu udah ketiban duren,
Masih mau ngomong alhamdulillah.
Yang namanya musibah.
Kapan aja pasti datang.
Musibah ini juga saya syukuri.
Sudah azan lagi.
Saya sholat dulu lah.
Kali ini gue pengen tahu.
Kalau gue kerjain dia masih ngomong alhamdulillah.
Lu makan nih mata pencarian lu.
Amen.
Selamat tinggal, Salim.
Bentar.
Ikut Bapak sini.
ikut bapak said
ikut bapak said
ikut bapak said
aku pengen tau
Kalau nggak ada tabungnya begini.
Lu makan nih mata pencarian lu ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.